Larangan mudik yang dikeluarkan Presiden seperti tidak digubris warga Madura tujuan.
Pulau Raas Sumenep. Seorang lansia yang mengidap stroke ini misalnya, harus dibopong ke dermaga.
Untuk dinaikkan kapal kayu untuk bisa mudik. Sulitnya akses naik kapal membuat keluarga
Harus menggendong dan mengangkat lansia tersebut secara estafet menaiki pagar dermaga hingga tiga.
Orang. Meski Pelabuhan Raas Madura memberlakukan adanya pelarangan angkutan orang, mereka tetap
Nekat naik kapal kayu ini. Puluhan pemudik dari Pulau Bali ini juga menumpuk agar bisa berangkat.
Dengan kapal kayu bersama motor mereka karena khawatir kapal feri tujuan Raas sudah dilarang.
Membawa penumpang. Pembatasan terus ragu apa bisa muat orang apa tidak. Jadinya ke kapal kayu.
Terus tadi kondisi gimana, Mas? Kondisi, maksudnya kondisi pasien apa? Oh, iya pasien. Enggak ada apa-apa, cuma ringan ya. Apa ya?
Kapal KLM Reformasi dan Syah Bandar wilayah kerja Jangkar telah melarang pemudik untuk ikut di kapal.
Kayu ini. Mereka telah diimbau agar naik kapal feri Selasa pagi dan menaikkan motor mereka di kapal.
Kayu. Namun pemudik tetap nekat mudik bersama dengan sepeda motor mereka. Adanya larangan
Mudik membuat penumpang rela berdesak-desakan di dalam kapal kayu walau harus duduk tanpa
Alas dan atap kapal. Ya, karena mungkin dia kangen sama orang Madura, orang Raas, karena dia memilih.
Dipercepat, kalau pagi dia tidak ada gelombang, mungkin dia memilih kapal kayu. Hingga kini meski
Telah masuk zona merah pandemi virus COVID-19. Kabupaten Situbondo menegaskan tidak melarang.
Pemudik di Pelabuhan Jangkar. Ketua Satuan Gugus Tugas COVID-19 Kabupaten Situbondo menegaskan bahwa
Aktivitas muat kapal feri dan kapal kayu tetap berjalan seperti biasanya dan hanya memperketat.
Protokol kesehatan. Zainal Ali Mustafa.
Situbondo, Jawa Timur.